Jujur, beberapa hari ini gue pergi sama beberapa cewek.
Hampir tiap hari gue ngobrol, gue jalan sama cewek yang berbeda.
Tapi gak ada satupun dari mereka yang bisa bikin gue bahagia, Ray.
Justru sekarang gue makin hancur.
Makasih ya, Mon. Lo udah ngasih kesempatan gue buat ketemu lagi sama lo.
Buat jelasin semuanya.
Ya, gak apa-apa lah.
Seenggaknya gue jadi punya kesempatan buat gue ngomong langsung sama lo.
Karena kemarin gue udah sempet gak dengerin semua penjelasan lo.
Dan sekarang gue nyesel.
Jujur, sekarang gue ngerasa kehilangan lo banget.
aku mau tidur
kenapa tak kerja nyerang
Sorry, Ray.
koaient bisa serem
Gue udah coba untuk ngubur rasa cinta gue dalam-dalam.
Saat lo udah gak pernah percaya lagi sama gue.
Gak pernah mau ngasih gue kesempatan.
Gue udah punya pacar.
Udah lah, Mon. Masalah yang tadi.
Gak usah kita bahas lagi. Gue udah ngerti kok.
Sorry ya, gue mau balik.
Gue belum punya cewek.
Beberapa hari ini gue pergi sama beberapa cewek.
Hampir tiap hari.
Sama cewek yang berbeda.
Tapi gak ada satupun dari mereka yang bisa bikin gue bahagia.
bikin gue tenang
Terus sekarang gue makin hancur.
Gue ngerasa jauh lebih baik.
Gue ngerasa beda.
Gue juga gak tahu ini kenapa.
Bahkan saat waktu lo ngejauhin ninggalin.
Gue udah gak bisa ngerasain lagi kebahagiaan.
Tapi sekarang gue tahu itu kenapa.
Ada ikatan di antara kita, Ray.
Kalau lo bersedia jadi pacar gue.
Tapi kalau nanti suatu saat udah bosan.

Lo boleh balikin kalung ini kapan aja lo mau.
Tapi gue gak mau terima kalung itu.
Lo yang pasangin kalung itu di leher gue.
Hubungan kita harus kita rahasiain dulu deh.
Gue khawatir kalau misalkan Haikal tahu.
Dia bisa ngerusak persahabatan kita.
Terutama persahabatan kita sama Boy.
Ya lo tau lah sifatnya Haikal seperti apa.
Gue gak mau hubungan kita ini.
Dijadiin alasan buat.
Memacu keributan lagi.
entah sama siapa

Dan yang jelas gue gak mau kalau sampai warrior sama serigala.
Ini yang gue suka dari lo, Ray.
lo bukan orang yang egois
Lo selalu utamain.
Kepentingan orang lain di atas kepentingan lo.
Gue harus kasih tau dia.
Karena selain gue percaya sama dia,
Dia juga yang ketemuin kita.
Dan gue juga kayaknya gak akan bisa nahan ya.
Soalnya apa pun tentang kehidupan gue.
Dan Reva juga sebaliknya suka cerita sama gue.
Jadi lapar nih.
Balik lagi ke dalam, kita makan.
Jangan di dalam.
Suasananya udah gak enak.
Hmm, pindah suasana aja kali ya.
Ya udah bebas, mau ke mana aja deh.
Ntar baru aku anterin kamu ke sini.
eh tuh raya diboncengin siapa ya

Misalkan kita agak cepet dikit buat ngindarin dia gak apa-apa kan?
dia akan menghidupkan dirinya dengan kecepatan yang lebih baik

ya tidak apa apa
siapa yang dilihat

Mon, kayaknya kita masing-masing dulu deh.
Gue takut si Haikal ntar liat lagi.
Yaudah, yang penting kamu hati-hati ya.
Kayaknya tadi aku ngeliat kamu deh.
Tapi diboncengin sama cowok gitu, iya?
Lo salah lihat kali, orang gue habis dari rumah.
Sementara yang tadi enggak.
Bajunya juga beda.
Tadi nggak pakai jaket.
Gue duluan ya.
Bagus dong.
Gue ikut senang kalau lo balikan sama Raya.
Ya, gue ngerasa ada yang aneh aja.
Lo kayaknya dukung banget hubungan gue sama Raya.
Haikal teman baik lu ngejar-ngejar Raya.
Gue sih cuma ngerasa yakin aja.
Kalau Raya tuh sebenarnya gak suka sama Haikal.
Dia tuh suka sama lo.
Dan kita juga gak bisa ngelawan takdir.
Dan gue juga gak bisa ngemaksain Raya.
Buat jatuh cinta sama Haikal lah.
Salah banget nilai lo.
Gak kenal maka tak sayang, bro.
Sampai jumpa.